Menjadi korban dari virus COVID-19 tidak hanya berbahaya bagi nyawa,
Namun juga memerlukan biaya yang tinggi.
Guru Besar Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia, Hasbullah.
Tabrani mengimbau masyarakat agar disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Mengingat besarnya beban ekonomi dalam proses penyembuhan COVID-19.
Hasbullah Tabrani menyampaikan hal tersebut dalam konferensi pers virtual.
Yang digelar Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional Senin sore.
Hasil studi Hasbullah yang dilakukan di 9 provinsi menemukan
Biaya tertinggi pengobatan COVID-19 mencapai Rp446 juta.
Sementara rata-rata pengobatan untuk satu pasien COVID-19.
Sebesar 184 juta rupiah dengan rata-rata perawatan selama 16 hari rawat inap.
Masyarakat pun diminta disiplin menjaga protokol kesehatan.
Agar tidak berpotensi menciptakan klaster baru dan berpotensi.
Membebani perekonomian dengan jumlah yang sangat besar.
Kalau cukup lama, bisa ngabisin 500 juta.
600 juta tadi berarti benar ya? 600 juta Tadi.
Ya. Tapi dari kajian yang saya survei di 9 provinsi, ya, yang tertinggi 400.
146 juta. Oh, oke. Rata-rata habisnya berapa?
Rata 184 juta.
Dan rata-rata perawatannya 16 hari saja.
Hasbullah menambahkan pengeluaran negara untuk penanganan COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi.
Mencapai Rp800 triliun.
Disiplin melaksanakan protokol kesehatan menjadi salah satu kunci utama.
Menekan angka penyebaran COVID.